Kejaksaan Agung menyampaikan hasil pemeriksaan adanya dugaan tindak pidana korupsi di tubuh Kementerian Perdagangan. Hingga saat ini penggeledahan masih berlangsung dan kerugian serta jumlah korupsi masih belum diketahui.
Hal ini disampaikan oleh Direktur Penyidikan Kejaksaan Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus Kuntadi pada konferensi pers Selasa siang di Gedung Kejaksaan Agung Jakarta Selatan. Sekarang kalau nanya banyak-banyak nggak apa-apa.
Menurut Kuntadi, ada penyalahgunaan pengadaan impor gula di Kementerian Perdagangan periode 2015-2023. Pengadaan tersebut diduga dilakukan dalam rangka pemenuhan stok gula nasional dan stabilisasi harga gula nasional.
Kejagung menduga Kemendag periode 2015-2023 memberikan izin impor gula kristal mentah yang akan diolah menjadi gula kristal bibit ke pihak yang tidak berwenang.
Selain itu, Kejagung juga menduga Kemendag memberikan izin.
Izin impor yang melebihi batas kuota maksimal yang dibutuhkan pemerintah. Perkara dugaan tindak pidana korupsi, penyalahgunaan.
Importasi gula di Kementerian Perdagangan periode tahun 2015 sampai dengan 2023. Perbuatan tersebut antara lain diduga dalam rangka pemenuhan stok gula nasional dan stabilisasi harga gula nasional, Kementerian Perdagangan diduga telah secara melawan hukum menerbitkan persetujuan impor gula kristal mentah atau GKM.
Yang dimaksudkan untuk diolah menjadi gula kristal putih atau GKP.
Kepada pihak-pihak yang diduga tidak berwenang.